Sebagian warga yang rumahnya dekat lokasi kebakaran lahan.
Memindahkan barang-barang berharga mereka.
Setelah api di lahan gambut kembali membesar.
Petugas pemadam juga kewalahan mengisolasi kobaran api.
Akibat terbatasnya pasokan sumber air di sekitar lokasi.
Hingga Selasa siang, warga di Komplek Purnama Elok, Pontianak Selatan
Mengemasi dan memindahkan seluruh barang-barang mereka.
Untuk diungsikan ke rumah kerabat yang jauh dari lokasi kebakaran.
Proses pemindahan ini dibantu sejumlah personel Polresta Pontianak.
Di beberapa tempat, titik api hanya berjarak tak sampai 10 meter dari rumah mereka.
Sejak Senin malam, petugas pemadam dan sejumlah warga
Terus berupaya mengisolasi kobaran api yang kian mendekat ke permukiman.
Namun Selasa pagi mereka harus mundur menjauh dari titik panas.
Karena kehabisan persediaan air.
Hingga pekan ketiga, sebaran titik panas kebakaran lahan di Kota Pontianak.
Dan sekitarnya ini terus meluas.
Sebelumnya Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi
Kalimantan Barat menginstruksikan semua sekolah untuk meliburkan.
Aktivitas belajar mengajar seiring semakin pekatnya kabut asap.
Yang menyelimuti Kota Pontianak dan Kabupaten Kuburaya dalam 2 pekan terakhir.
Instruksi untuk meliburkan sekolah di Pontianak dan Kuburaya, Kalimantan Barat.
Dikeluarkan oleh Dinas Pendidikan dan Kebudayaan.
Yang mengacu pada kondisi udara setempat.
Yang semakin parah terpapar kabut asap.
Akibat pembakaran lahan.
Terhitung sejak Senin ini,
Proses belajar mengajar diliburkan di semua tingkatan tanpa terkecuali.
Karena partikel debu dinilai sudah tidak sehat.
Dan masuk kategori berbahaya.
Pihak sekolah menyambut baik kebijakan ini.
Karena dampak kabut asap dan buruknya kualitas udara.
Bisa membahayakan anak-anak.
Pasalnya, ruangan kelas diselimuti asap pekat.
Dan dihujani partikel debu dari sisa pembakaran lahan.
Di kelas Bu masuk juga Bu asapnya?
Masuk debu debu dari hasil pembakaran itu masuk.
Semua bangku meja penuh dengan debu.
Jadi emang kebijakannya diliburkan ya?
Memang diliburkan kebijakan dari Bali.
Habis salam-salam sama pihak sekolah balik anak dah. Sampai kapan,
Mulai hari ini sampai hari Kamis.
Cepat mereka masuk kembali.
Masuk itu pun nanti kami ada acara kurban.
Namun sejumlah siswa dan wali murid belum mengetahui informasi ini.
Sehingga sebagian sudah datang ke sekolah. Tetapi sejumlah siswa dan wali murid belum mengetahui informasi ini.
Sehingga sebagian sudah datang ke sekolah dan kembali pulang setelah membaca pengumuman atau mendapat pemberitahuan dari pihak sekolah. Nggak tahu, Pak. Kenapa? Kita baru datang nih teh. Pas ngantar ini pun libur semua. Di Oh, belum tahu sebelumnya? SD Islamia. Belum tahu. Terus tadi dikasih tahunya gimana, Pak? Kasih tahu dari itu, dari security. Pemerintah setempat berharap siswa didik tetap melaksanakan proses belajar mengajar seperti biasa.
Di rumah masing-masing dan mengurangi aktivitas di luar rumah. Hingga pekan ketiga kebakaran lahan.
Yang terjadi di Kalimantan Barat ini, sekurangnya terpantau 400 titik api. Data tersebut mengacu pada informasi peta.
Sebaran hotspot yang dirilis oleh Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika.
Radio Pontianak, pukul 7 Senin pagi. Rian Andria, Pontianak. Terhubung melalui sambungan telepon Bapak Sutarmidji, Wali Kota Pontianak, Kalimantan.
Barat. Selamat sore Pak Sutarmidji. Hingga sore ini seperti apa kondisi kabut asap dampak dari kebakaran lahan?
Di sekitar kota Pontianak? Ya, kabut asap sekarang ini sudah menurun dari yang sangat sekarang pada sangat berbahaya ya. Itu jadi ada penurunan karena baru saja hujan tadi. Jadi sudah ada penurunan tingkat kepekatan asap.
Begitu ya Pak ya. Tapi karena adanya turun hujan. Kalau intervensi yang dilakukan oleh pemerintah kota untuk mengurangi dampaknya Pak dan juga
Untuk memadamkan, sejauh ini apa yang sudah dilakukan? Sebetulnya titik api di Kota
Pontianak tidak ada. Oke. Ya, nol. Nah, tapi kita terkena dampak dari asap yang ada. Nah, saya mengantisipasi dengan mengeluarkan perda. Kalau
Mereka membakar lahan, maka lahan itu tidak boleh digunakan untuk apa pun selama 5 tahun.
Kemudian kalau itu terbakar tidak boleh digunakan untuk 3 tahun.
Kemudian kalau lahan itu sudah ada izin apa pun.
Tapi dibuka dengan membakar.
Semua izinnya kita cabut.
Nah, dengan keluar perwa ini, peraturan wali kota ini,
Nah, dalam waktu 4 hari ini titik api di Kota Pontianak tidak ada.
Tidak ada ya Pak ya?
Asap kiriman dari daerah lain.
Itu 2 hari yang lalu sangat berbahaya.
Sehingga anak-anak kita liburkan.
Kirimannya dari daerah mana saja, Pak?
Dan apa yang dilakukan oleh Pontianak?
Untuk membantu mempercepat proses pemadaman?
Jadi pernah ada satu hari sampai 1.000 lebih titik hotspotnya.
Kemudian kalau kita kebetulan di Pontianak ini.
Pemadam kebakaran kita swasta di 59.
Sebenarnya saran Pak Presiden.
Pak Jokowi untuk sekatkan.
Itu bagus. Cuma tak pernah di.
Wilayah atau daerah. Sehingga penanganan.
Lahan gambut itu.
Selesaikan masalah itu dengan.
Sistematis. Tapi sporadis terus, jadi nggak pernah selesai.
Tapi penyebabnya sendiri Pak, artinya selain tadi Bapak katakan memang tidak ada topografi, penyebabnya sendiri di masing-masing ini tidak terpantau itu kenapa Pak?
Bisa karena sengaja untuk membuka lahan, ya karena itu lebih murah dan cepat.
Tapi bisa juga lahan gambutnya memang terbakar. Dilempar lempengan besi 30 cm kali 30 cm aja itu sudah bisa terbakar kalau kena panas.
Nah, itu masalahnya sebenarnya. Lahan gambut ini saya.
Tapi efektivitasnya dua itu tadi, topografi dan sekat kanal.
Topografi dan skat kanal itu apakah kemudian sudah diusulkan ke pemerintah provinsi minimal, Pak, untuk kemudian dilakukan supaya mencegah ini kemudian tidak terjadi lagi begitu?
Kan Sekat Kanal itu usul Bapak Presiden.
Tapi kementerian juga, apalagi provinsi, kementerian juga nggak ada yang melaksanakan.
Nah, alasan mereka tidak efektif.
Tapi kan belum dicoba.
Nah, di Pontianak itu ada daerah-daerah yang kanalnya bagus-bagus, ya. Di situ lahan gambutnya sampai 10 meter kedalaman, tapi tak pernah terjadi kebakaran lahan.
Karena sekat kanalnya bagus.
Artinya itu sudah dilakukan di Kota Pontianak begitu, Pak Sutarmidji?
Yang terbakar itu di daerah-daerah yang tidak ada sekat kanal.
Baik, kita tunggu.
Berarti daerah lain kemudian untuk mengikuti apa yang sudah dilakukan oleh Kota Pontianak.
Kemudian kita berbicara mengenai dampak tadi siswa sekolah diliburkan akibat adanya dampak dari kabut asap ini.
Tapi kemudian banyak yang anak-anak yang tidak mengetahui, Pak.
Nah, informasinya ini seperti apa dan akan berapa lama sebetulnya siswa sekolah ini diliburkan?
Waktu hari Jumat lalu kondisi udara masih bagus.
Tahu-tahu ketika hari Minggu kemarin, ya itu sudah sangat berbahaya.
Nah, sehingga saya mengambil kebijakan untuk meliburkan.
Kita memberi informasi ya bisa lewat WA dan lain sebagainya, asal anak-anak tidak boleh.
Nah, untuk SMP saya liburkan sampai Sabtu, tapi untuk TK, PAUD, SD itu sampai Senin baru masuk.
Senin baru masuk.
Apakah ada potensi untuk kemudian diperpanjang lagi?
Pak liburnya kalau melihat kondisi kabut asap atau dampak kabut asap di kota Pontianak ini?
Kalau udaranya masih berbahaya, saya akan perpanjang.
Terakhir Pak, himbauan untuk warga Pontianak sendiri seperti apa?
Kalau kemudian ini masalah sosialisasi informasi, ada diliburkannya sekolah kemudian tidak terakses atau tidak terinformasi dengan baik.
Tidak diterima informasinya oleh warga dengan baik.
Apa himbauan untuk warga Pontianak?
Apakah mereka juga harus lebih aktif lagi untuk mengetahui?
Apa yang mesti mereka lakukan terkait dampak kabut asap ini?
Kita sudah himbau pada masyarakat untuk aktif juga dalam menginformasikan seandainya ada titik-titik api dan mereka tidak boleh membakar sampah, membakar apa pun karena Pontianak ini sebagian besar lahannya gambut.
Nah, kemudian untuk anak-anak sekolah, sekalipun dia libur, jangan biarkan dia main di luar.
Karena sekarang ini tingkat penderita ISPA semakin meningkat ya, semakin bertambah.
Nah, kita akhirnya harus kerja keras juga.
Karena anak-anak libur, libur juga dia main di luar.
Karena orang tuanya tidak peduli tentang bahaya asap itu.
Apakah kemudian disediakan, Pak, mungkin masker untuk bisa digunakan bagi para warga?
Hampir setiap hari relawan membagikan, Dinas Perhubungan membagikan pada masyarakat.
Tapi ya masyarakat ya pakai sebentar malah jadi.
Jadi itu dibuang di jalan.
Nah, itu yang.
Baik, kita harapkan tentunya ya Pak, dampak kabut asap akan segera berkurang di Kota Pontianak dan juga warga lebih waspada untuk mengantisipasi dampak kabut asap ini.
Pak Sutarmidji, Wali Kota Pontianak, terima kasih Pak sudah bergabung di CNN Indonesia Newsroom.